Pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah mengeluarkan larangan untuk melakukan takbiran keliling.
Namun banyak elemen masyarakat yang tidak mengindahkan larangan tersebut.
Ratusan anggota Front Pembela Islam atau FPI melakukan takbiran yang dimulai sejak pukul 9 malam tadi.
Iring-iringan berangkat dari markas FPI di bilangan Petamburan dan akan melewati daerah Slipi, Kampung Rambutan, Monas, dan akan kembali ke Petamburan.
Pelarangan takbiran keliling sendiri sudah ada sejak zaman kepemimpinan Gubernur Sutiyoso, Gubernur Fauzi Bowo, dan masih berlaku hingga saat ini di bawah kepemimpinan Basuki Tjahaja Purnama.
Faktor keamanan dan ketertiban menjadi alasan mengapa takbiran keliling dilarang.
Pelanggaran lalu lintas serta penggunaan atribut berkendara seperti helm sering kali tidak diindahkan oleh peserta konvoi.